Kita itu kalau hidup harus punya mimpi supaya kita tuh cemungut hidupnya.
Cucu teh begini karena kebanyakan mimpi, Entut.
Ya udah sini, biar aku aja yang jualan.
Eros sendiri yang kepengen tinggal di sini, Met.
Masalahnya bukan itu.
Dia takut kalau si Dede.
Diberangkatkan ke luar negeri.
Sekarang Eros pingin tinggal di sini.
Kalau nanti seminggu lagi.
Begitu Yoyo datang ke rumahnya.
Pelingsatan lagi dia.
Kalau kucing bisa disuruh kerja.
Sudah diberangkatkan ke luar negeri.
Sama si Yoyo.
Walaupun kucing meong-meong di negeri orang.
Kamu seperti tidak tahu Yoyo saja.
Justru Eros sudah nyaman tinggal di Sukabumi sana.
Tinggal bersama Dede.
Tidak ada yang mengganggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi.
dan di negeri orang lainnya
Kim, ini pegang.

Banyak duit, bisa beli rumah mewah, bisa beli mobil mewah.

Alhamdulillah hari ini teh laku lagi semuanya barokah pisan.
Cilok mah biar lakunya setrak juga nggak ada duitnya ya, Kang.
Susah jadi akang. Berat kodratnya. Jadi suami. Malam-malam harus bikin cilok. Baru bisa tidurnya.
Juga jam 11 malam sampai subuh. Subuh bangun, sholat subuh. Abis itu istirahat. Pagi-pagi teh.
Juga udah harus bangun, dorong-dorong gerobak jualan.
Cilok. Terus nongkrong. Akang mah nggak nongkrong, Akang nungguin yang beli. Kalau ada yang beli.
Kalau nggak laku, baru bisa pulang sore, istirahat, mandi, sholat maghrib ke masjid. Tapi kalau laku,
Siang mah udah pulang, bisa istirahat sampai sore, dipijitin sama anaknya.
Kalau jadi neng mah enak, kerjaannya enteng, ringan. Cuma jadi istri orang yang akan lindungi.
Neng mah subuh-subuh udah bangun. Ya walaupun untuk masak air, masak nasi.
Manasin sayuran. Belum selesai masak, harus bangunin Denny.
Sarapan untuk Denny, nyiapin perlengkapan dia untuk ke sekolah. Abis itu jalan-jalan nganterin Denny ke sekolah. Pulang nganterin Denny ke sekolah, Neng teh nyuci piring, nyuci panci, nyuci kuali. Abis itu Neng jalan-jalan lagi ke pasar. Ya walaupun buat beli sayur. Abis itu masak lagi, nyuci baju. Nyetrikanya aja baru tengah malam, biar listriknya teh nggak ngejepit.

ngejepret ya kan kak
Neng mah enak. Tidurnya dari jam 1 pagi sampai jam 4. 3 jam sehari.
Akang atuh yang kasihan. Malamnya tidur, subuhnya tidur, siang istirahat, sore istirahat lagi.
Neng teh jadi bingung. Ini tuh sebenarnya Akang yang ngelindungin Neng atau Neng yang ngelindungin Akang?
selama ini dia ngejepret ya kan kak
Selama ini teh Neng percaya kalau Akang tuh sayang sama Neng.
Akang teh bener-bener sayang sama Neng.
Enggak. Akang teh nggak sayang sama Neng. Akang itu menganiaya Neng.
Astagfirullah, Neng. Neng teh ngomong apa?
Terus kenapa Akang teh nggak ngizinin Neng berangkat? Karena Akang teh nggak mau ngurusin rumah, karena Akang teh males.
Akang teh kerja keras, Neng.
Kata Akang, kerja keras cuma buat uang yang kalau Neng bawa ke pasar teh bikin Neng pusing.
Itu yang namanya tanggung jawab.
Orang yang dari pagi sampai malam ngurusin rumah, ngurusin anak, yang istrinya teh kerja cuma 8 jam sehari.
Akang bilang itu teh nggak tanggung jawab.